Buat tante, kamu adalah orang yang bersalah. Dan seharusnya sekarang kamu tuh ada di penjara.
Apa yang kamu lakukan?
Aku mau selamatin kamu, Raja.
Cara kamu salah, Clara.
Sampai dia tuh rela ngelakuin apa aja untuk dapetin Putri.
bagaimana sendo ngetek susah
aku tak mengerti apa apa
aku mah kecewa
Ini nggak mungkin. Tadi ada Diego di sini.
Dewa, tadi ada Diego di sini.
Tadi Diego megang tangan aku.
Putri, sekarang kamu tenang dulu ya.
Udah gak usah panik.
Kayak aku bener-bener udah gila deh setelah kematian Diego.
Mungkin aja tadi kamu nyenggol hordeng atau ada angin.
Yang kamu pikir itu tangan Diego.
Yaudah gini aja, sekarang kita mendingan ke ruangan lain ya.
Tangannya Putri lembut juga ya.
Diego, dulu kamu pernah menginginkan Putri ya?
Kamu tenang aja.
Saya janji, saya akan dapetin Putri buat kamu.
Putri, kita udah cari semua ruangan di rumah ini.
Tapi tetap nggak ada.
Apa kayaknya rumah ini benar-benar kosong ya?
Makanya aku pikir pas kita datang ke rumah ini kita bisa nemuin bukti.
Ternyata nggak ada bukti.
Kita nggak boleh nyerah, Putri.
Aku akan bantu kamu untuk cari bukti tentang Diego.
Tapi sebaiknya sekarang kita pulang.
Percuma kita di sini. Nggak ada apa-apa.
Enggak kok, gak apa-apa. Tadi aku cuma kepleset doang.
Akhirnya mereka pergi juga.
Oke, itu artinya sekarang.
Gue harus ngecek keadaan rumah Tante Andis.
Kepalaku terasa berat ya?
Apa karena aku mau sakit ya?
Badanku juga ngerasa.
Mana sih tuh anak?
Ternyata kamu sembunyi di rumah tante ya selama ini.
Awas kamu. Tunggu di situ.
Ah.
Halo, ya Pak Polisi.
Ini Pak, tolong Pak, buronan Bapak yang bernama Raja sekarang ada di rumah saya, Pak.
Dia sembunyi di rumah saya selama ini, Pak.
Iya, ya ini dari Ibu Andis. Tolong Pak segera ke sini ya Pak ya.
Tante, Tante, aku mohon jangan panggil polisi ke sini, Tante.
Jangan biarkan mereka menangkap aku, Tante.
Aku buron karena aku percaya aku nggak bersalah.
Bukan aku pembunuh Diego, Tante.
Raja, kamu tahu, saya lega akhirnya kamu ketangkep juga.
Dan semuanya sudah terlambat.
Saya sudah menghubungi polisi dan mereka sekarang sedang menuju ke sini.
Itu artinya sebentar lagi Tante Andis bakal laporin Raja ke polisi.
Kamu masih kepikiran ya sama kejadian tadi?
Iya, karena aku yakin banget yang megang tangan aku tadi Diego.
Tante, aku mohon. Aku nggak bersalah. Aku mau lepasin aku, Tante.
Halo Putri, saya sudah ketemu dengan Raja.
Am.
Ternyata dia bersembunyi di rumah saya.
Tante, Tante tolong Tante, Tante jangan apa-apain Raja.
Saya gak nyakitin dia kok.
Saya cuma menghubungi polisi dan mereka sekarang menuju ke sini untuk menangkap dia.
Jadi saya telepon kamu itu cuma mau kasih tahu supaya kamu tuh gak capek-capek nyariin Raja.
Tante jangan dong, Tante, Tante Andis. Tante jangan lakukan.
Tante Andis kenapa?
Tante Andis sudah berhasil nemuin Raja. Dan Raja sekarang lagi dilaporin ke polisi. Polisi lagi on the way ke rumah Tante Andis.
Aku takut banget kalau misalkan polisi udah tangkap Raja. Nanti Raja hukumannya makin berat.
Gawat. Kita harus cepatnya tolong Raja.
Pak, kita muter balik ya, Pak. Tolong cepetan.
Tante, tolong lepasin aku, Tante. Aku janji aku akan menemukan pelakunya.
Aku
Itu sama aja dia mau cari tahu tentang aku kalau aku ini bunuh Diego.
Tante nggak peduli. Mana ada maling yang mau ngaku.
Buat tante, kamu adalah orang yang bersalah. Dan seharusnya sekarang kamu tuh ada di penjara.
Apa yang kamu lakukan?
Aku mau selamatin kamu, Raja.
Cara kamu salah, Clara. Bukan kayak gini. Clara, lepasin aku.
Udah kamu diem ya.
Clara, mau apa lagi kamu?
Clara, enggak. Kamu jangan macam-macam, Clara. Jangan macam-macam.
Ini sakitnya cuma sebentar kok.
Enggak.
Aku mohon Raja, ini semua demi kebaikan kamu. Aku mohon.
Aku nggak mau. Clara, Clara, Clara. Ah! Kamu angkat dia.
Ya.
Tidak ada, Dan.
Cari yang lebih teliti.
Putri, Putri. Ini saatnya saya berkunjung ke kamu.